Saham terapresiasi di zona hijau dan 139 saham berada di zona merah.
Pada pembukaan perdagangan Jumat pagi 6 Oktober.
Sementara 204 saham tidak mengalami peningkatan yang signifikan.
Menurut analis pasar saham dari Reswara Gian Investa Kisworo Adijo,
Saat ini kisaran IHSG berada pada posisi 6.000.
Bergerak mengarah ke level psikologis 7.000.
Peningkatan pada pekan ini dimulai dari rentang 6.700.
Dan diharapkan dalam waktu dekat dapat menyentuh di atas 7.
atau mengarah ke tujuh dua ratus lima puluh
Pertumbuhan perekonomian Indonesia dinilai Kiswoyo.
Ia mengatakan konsumsi domestik dalam negeri masih menjadi andalan ekonomi nasional.
Puncaknya adalah pada libur hari raya, yaitu Natal dan Tahun Baru.
Ia juga optimistis tahun ini IHSG berpotensi menguat.
Kalau kita lihat kondisi ekonomi kita nggak ada masalah.
Pertumbuhan ekonomi kita masih tumbuh, masih jalan.
Jadi harusnya IHSG-nya tidak ada goncangan berarti.
Karena pertumbuhan ekonomi Indonesia disokong oleh
Sebagian besar oleh konsumsi domestik.
Jadi selama sudah ada kita.
Kita sudah normal lagi, artinya tidak ada PSBB.
Dan pengetatan lagi, tidak ada pengetatan mobilitas.
Masyarakat bisa ke sana kemari dan sebagainya.
Harusnya sih ekonomi kita berjalan nanti.
Di akhir tahun akan ada puncak konsumsi nomor 2.
Selain itu, sejumlah saham hype.
Terutama saham perbankan dengan pasar terbesar di Indonesia.
Seperti BRI, BCA, Mandiri, dan BNI sedang mengalami kenaikan.
Ada dua saham besar yang belum bikin new high, yaitu
Telkom, TLKM, dan juga Astra International, ASI.
Menurut saya itu sangat menarik banget karena mereka belum bikin new high baru.
Juga kalau kita lihat potensinya ASI sebentar lagi akan ada.
Dividen interim dari grup-grupnya dan anak-anaknya.
Auto juga mereka akan bagi dividen dulu baru terakhir di ASII-nya.
Secara nasional. Dan biasanya dividen interim juga akan dibagikan oleh
Bank BUMN, yaitu 4 bank besar tadi.
BCA, BRI, Mandiri, BBNI.
Telkom juga biasanya akan membagikan dividen interim juga.
Jadi saat ini momentumnya adalah mencari saham-saham yang biasa membagikan dividen interim.
Karena sudah mendekati, ini kan udah bulan Oktober, sudah mendekati bulan Desember.
Jadi biasanya mulai ada pembagian dividen interim.
Untuk perusahaan-perusahaan yang GCG-nya bagus.
Net profitnya juga cukup tinggi.
Selalu untung terus. Biasanya seperti itu, mereka akan ada pola seperti itu.
Untuk sentimen luar negeri, Bank Sentral Amerika Serikat atau The Fed.
Diproyeksikan belum menurunkan suku bunga.
Hal ini bertujuan menjaga kondisi ekonomi yang berdampak secara global.
Dan terkait dengan pemilihan Presiden Amerika Serikat pada 2024.
Di Resti Noseta, Aryo Asmoro, Jakarta.